Lu ngapain bengong sendirian di sini?
Ambo takut ke pangkalan.
Bini gue juga dari sono.
Ambo takut sama Wulan.
Yang ada di
Sesama supir angkot itu setia kawan.
Tidak akan dibocorkan.
Ane paham, cuman masalahnya togop nih.
Tahu kalau Togop demen.
Aneh takut dijadiin senjata.
Indah usah khawatir.
Toko tidak akan membocorkan.
Tidak usah khawatir.
Tuh ente khawatir.
Indah, Indah, tidak khawatir.
Kamu indah usah khawatir.
Jangan ngobrol di jalan.
Iya, sebentar.
Sudah, tenang saja.
Ini kamu yang mundur apa saya yang maju?
Langsung jalan, Pak.
Pasti Bang Toib nggak kenal yang namanya Neneng.
Juga supir angkot.
Aduh, nggak kenal ya, Mbak.
Jalan dulu. Hati-hati kau.
Thank you.
Kamu pasti kenal kan Neneng? Neneng? Udah cepetan ngaku. Atau si Nabila nggak
Saya izinin deket sama kamu. Iya, nggak usah direstuin. Neneng siapa, Kak? Nggak usah belaga pilon deh.
Siapa supir angkot di sini yang punya pacar namanya Neneng? Tak tahu aku, Kak. Siapa? Saya tahu aku.
Semua sopir yang ada di pangkalan itu.
Punya istri semua. Tak ada yang masih berpacaran. Aku yakin itu, Kak. Udah.
Gak usah dikasih pacaran sama Nabila. Bella, Bella, Kak. Bella, mulai besok akan aku suruh.
Semua supir angkot yang ada di pangkalan itu untuk berpacaran sama yang namanya Neneng ya.
Yaudah, kita tanya dia aja. Mudah-mudahan dia buka mulut.
Kalau teman-teman abang yang di pangkalan ngasih tahu gimana?
Teman-teman abang di pangkalan sih kagak ada yang begitu.
Tapi kagak tahu tuh kalau si anak baru, si Rudi.
Abang harus ke pangkalan, Neng. Abang harus kasih tahu tuh bocah. Assalamualaikum.

Pasti kamu denger supir-supir angkot di sini sebut-sebut nama Neneng.
Kamu teh masih kecil, nggak boleh bohong.
Jangan ikutan yang tua-tua. Nanti teh kamu dosa, masuk neraka.
Bener, Kak. Aku nggak tahu.
Gimana tuh? Udah yuk.
Tam, lu ngapain bengong sendirian di sini?
Ambo takut ke pangkalan. Ada Wulan.
Si Sopi, bini gue juga dari sono.
Ambo takut sama Wulan, bukan sama Sopi.
Nah, maksud gua yang ada di sono bukan cuma bini lu.
Bini gua juga ada di sono.
Si Rudi udah lewat belum?
Dia pasti udah diinterogasi sama si Sopi nih.
Kamu yang senang cari masalah.
Gak balik semuanya.
Alamak, celaka aku.
Percuma kita tanya.
Kayaknya mereka teh saling menutupi.
Jangan-jangan mereka semuanya punya pacar.
Kita pura-pura jadi penumpang.
Jadi kalau seandainya pacar suami kita yang naik,
Otomatis suami kita pada gugup.
Satu, dua, tiga, empat.
Mak, kurang, Mak.
Lama.
2.000 perak.
tuh lagi mantau
Macam mana ini?
Pokoknya kalau sampai nggak ada telepon, berarti aman.
Kamu tidak tahu bulan. Sekarang saja dia diam.
Tapi kalau nanti sudah sampai rumah, ambo dijewer.
Disuruh ngepel. Kalau bisa sampai lantai ambu berubah warna.
Lu masih mending. Si Sopi lebih parah.
Celana gua disiram sama gula.
Nah malamnya gua belingsatan dikerubungin semut.
Ya parahan aneh, aneh dikerokin.
Kalian itu sama-sama menderita karena istri kok sombong-sombongan. Pak.

Sampai jumpa.